Kalau aktif mungkin hanya di kelas ya, belum aktif kegiatan keluar gitu, keluar sekolah, hanya lingkungan di sekolah saja.
Dan pada saat tragedi waktu itu Ibu sempat dengar.
Awalnya saya tragedi itu taunya dari informasi temannya itu kecelakaan, gitu. Jadi saya belum sepenuhnya tahu.
Kemudian baru seminggu kemudian ada temannya yang menginformasikan, ibu coba browsing gitu kan, cari tahu.
Cuman saya baru sempat-sempat browsing ya, saya agak sedikit terpukul.
Selayaknya guru, bagaimana juga kalau misalkan ada muridnya yang mengalami tragedi yang kurang baik, kami juga ikut Sedih ya, Bu.
Harapannya bahwa kasus ini cepat diselesaikan kepada pihak-pihak yang berwenang, kepada pihak-pihak aparat, kemudian kepada masyarakat juga yang sudah membantu, kami ucapkan terima kasih.
Harapkan pada ketiga yang belum tertangkap, kami mohon untuk menyerahkan diri secara baik-baik.
Mungkin dengan begitu pihak keluarga mungkin akan lebih lega.